Karena kamu dijagain Kava seharian. Iya, Tante. Tante santai aja. Wiwi seneng kok bisa bantu Tante.
Kamila. Apalagi menjagakan Dede Kava. Bagaimanapun, Dede Kava itu kan adiknya Wiwi, Tante. Wi, Tante jadi penasaran deh sama bapak-bapak yang memberikan kamu uang itu.
Kok ada ya orang yang begitu baik memberikan uang tiba-tiba aja.
Iya, Tante. Bapak-bapak itu sih tingginya segini, Tante.
Pokoknya tinggi banget lah.
Ya Allah, jangan-jangan bapak-bapak yang ditemui Wiwi itu.
Bapak-bapak itu bajunya warna.
Ini ambil buat beli susu adik kamu ya.
Oh, bajunya warna biru, Tante.
Jangan-jangan itu papa.
Ya, ini nggak tahu Tante namanya siapa.
Soalnya Wiwi nggak sempet nanya.
Sisanya masih banyak kok, Tante.
Cukup kok untuk beli 3 kaleng susu.
Wi, mendingan uang ini kamu simpan aja ya.
Ini kan uangnya Wiwi.
Bukan, Tante, ini bukan uangnya Wiwi.
Tapi ini uangnya Dede Kava.
Tante, udah nih uangnya Tante pegang aja.
Uang itu kan nanti buat beli susunya Dede Kafa.
Kalau susunya Dede kakak.
terima kasih tante
nah udah deh

Kamila.
Kava.
Mana sih?
Ibu, Ibu sabar ya, Bu ya.
Ibu harus sabar gimana lagi, Ras?
Hati ibu ini sedih, sedih sekali.
Karena perjalanan kita ini sia-sia.
Kita tidak bisa menemukan Kamila dan Kava.
Dan mengajak mereka pulang.
Ibu, nggak ada yang sia-sia, Bu.
Setidaknya kita sudah tahu kalau Kamila itu ada di Bandung, Bu.
Kita bisa cari lagi esok hari, Bu.
Mungkin aja hari ini kita belum beruntung.
Ya Allah, tolong lindungi Kamila dan Kafa.
Di mana pun mereka berada, ya Allah.
Berikan kami kesempatan untuk bisa bertemu kembali.
Kangen sama kamu.
Aku juga kangen sama Kava.
Apa benar kamu gak kangen lagi sama aku, Mila?
Jangan bilang kalau kamu nggak mau lagi jadi istri Fadil Renaldi.
Karena cincin ini masih setia di jari manis aku, Mila.
Kok cincin Kamila nggak ada?
Mila, Mila, Mila, Mila, Mila.
Perasaan aku taruh cincin itu di situ.
Kalau aku berhasil menemukan Kamila.
Aku nggak akan pernah melepaskannya lagi.
Aku nggak akan melepaskannya dengan alasan apa pun.
Saat aku ketemu dengan dia,
Saat itu juga aku membawa Kamila ke Jakarta.
Kamu pikir Kamila ini apa, patung?
Kamila itu adalah manekin yang bisa kamu jinjing seenaknya gitu.
Van, Kamila itu manusia.
Dia tuh bisa berontak.
Kalau kamu memperlakukan dia kasar seperti itu.
Ya aku akan buat dia nggak berontak.
Mau tutup mulutnya?
Atau mau bikin dia pingsan?
Lalu setelah itu kamu ditangkap sama polisi.
Atas tuduhan penculikan.
Sebelum kamu lakukan itu,
Kalau cara yang akan kamu lakukan itu adalah.
Salah karena aku bersikap kasar.
Aku akan coba dengan cara lembut.
Meskipun kamu coba dengan cara yang lembut.
Aku yakin banget kamu nggak bisa membawa Kamila kembali ke Jakarta.
Apa, Andara? Tuh kan? Van, kamu
kamu itu adalah orang yang pemarah van
Kamu tuh nggak sabaran.
Dan kamu nggak bisa memaksakan kehendak kamu terhadap wanita seperti Kamila.
Apalagi sekarang keadaannya.
Kamila tuh sangat marah sama kamu.
Bisa-bisa dia benci sama kamu dan dia nggak mau maafin kamu, Van.
Itu yang akan terjadi kalau kamu memaksakan kehendak kamu terhadap Kamila.
Ya terus aku harus gimana, Andara?
Aku bingung banget sekarang.
Cuma Fadil yang bisa membujuk Kamila.
Kamu jangan ngawur, Andara.
Kamu udah dengar sendiri kan aku bilang apa tadi?
Kamila benci sama kita semua.
Dia benci dengan keluarga Renaldi termasuk Fadil.
Aku yakin banget hanya Fadil yang bisa melakukan semua itu.
Hanya Fadil yang bisa menenangkan hati Kamila.
Ya, tapi gimana caranya?
Aku nggak tahu gimana caranya, tapi.
Yang jelas berdasarkan pengalaman.
Dulu Kamila tuh pernah marah sampai-sampai dia melepas cincin nikahnya.
Tapi apa yang terjadi?
Saat itu Fadil datang, dia jelasin semuanya.
Dan dia bisa menenangkan hati Kamila.
Hanya Fadil yang bisa meredam hati Kamila, Tovan.
Ya, tapi kali ini ceritanya berbeda, Andara.
Ya, aku tahu, Tovan.
Aku tahu memang sekarang beda.
Karena luka hati Kamila ini sekarang tuh lebih sakit dari sebelumnya.
Hanya Fadil yang bisa melakukan semuanya.
Karena Fadil itu adalah suaminya Kamila.
Dan selain itu juga,
Karena Kamila dan Fadil memiliki ikatan cinta yang sangat kuat.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Hanya Engkaulah Maha Mengetahui.
Hamba mohon.
Padamu ya Allah. Berikanlah petunjukmu.
Ini ya Allah. Hamba mohon kepadamu ya Allah. Lindungilah suami hamba dari segala macam penyakit.
Penyakit yang ada di dalam tubuhnya, ya Allah.
Seperti Engkau membantu hamba untuk menyembuhkan luka.
Luka di dalam hati hamba.
Selamatkanlah dan lindungilah hamba.
Dan juga buah hati kami.
Yang saat ini ada di dalam kandungan hamba.
Lindungilah dan selamatkanlah kami semua, ya Allah.
Hanya Engkaulah yang Maha Mengetahui segalanya.
Engkaulah Maha Pengatur segalanya, ya Allah.
Hamba memohon padamu ya Allah.
Hamba mohon kabulkanlah semua doa hamba ya Allah.